Perhimpunan Dokter Forensik Indonesia Cabang Jawa Timur mengungkap hasil autopsi dua korban tragedi Kanjuruhan bahwa tidak ditemukan residu gas air mata.
Bagaimana tanggapan keluarga dan kuasa hukum korban?
Sudah bergabung bersama kami melalui sambungan Zoom, tim advokasi tragedi Kanjuruhan Imam Hidayat.
Selamat malam, Mas Imam.
Selamat malam, Mas Reza.
Ya, Mas Imam, ini kan berdasarkan dari hasil otopsi tidak ditemukan tanda-tanda bekas gas air mata di dalam tubuh korban.
Lantas bagaimana keluarga merespon dari hasil ini?
Artinya karena kita tahu otopsi itu sudah dilakukan 35 hari pasca almarhumah itu meninggal.
Itu juga kemungkinan itu ada tidak ditemukan residu gas air mata di dalam tubuh kedua almarhumah itu.
Secara kasat mata kita sudah bisa menarik kesimpulan dengan berbagai ciri ya.
Seperti orang kena zat kimia itu semestinya meskipun tanpa otopsi pun kasat mata semua bisa katakanlah menyimpulkan bahwa kematian dari kedua putri Mas Devi Ato itu karena zat air mata.
Oke, baik, Anda mengatakan bahwa ini dari kasat mata saja.
Sudah terlihat begitu ya.
Tadi dikatakan bahwa keluarga melihat ciri-ciri seperti wajah menghitam, lalu ada keluar busa juga dan lainnya yang tidak terlihat seperti meninggal karena benda tumpul.
Apalagi kecurigaan yang diungkapkan oleh keluarga?
Jadi gini Mas Reza, kalau kematian mereka disebabkan oleh benda tumpul ya, diketemukan retakan di tulang ya, tulang iga.
Kemudian yang satunya lagi di tulang dada ya.
Tetapi kita lihat foto ya pada waktu di Rumah Sakit Wafa itu bersih.
Artinya kaos dari kedua almarhumah ini bersih.
Padahal kita tahu bahwa sebelum pertandingan itu turun hujan.
Jadi andaikan mereka itu terinjak-injak, kemudian patah tulang, itu ada bekas sepatu atau paling tidak kaki ya.
Tetapi kita tahu bahwa mayat itu pakai kaos dan semuanya bersih, nggak ada tanda-tanda injakan sama sekali.
Jadi saya menyesalkan kemudian kalau kemudian Dr. Nabil menyimpulkan bahwa kematian mereka karena benda tumpul.
Harusnya Dr. Nabil karena mayat sudah 35 hari dikubur karena pengaruh juga susunan struktur tanah.
Kemudian tubuh harusnya Dokter Nabil tidak usah menyimpulkan.
Kematiannya dikarenakan zat gas air mata.
Ini nggak benar, ini barang ini nggak benar.
Karena foto-foto yang beredar dan sudah kita.
Simpan itu nggak ada sama sekali dan tubuhnya masih utuh, Mas Reza.
Oke, baik Mas Imam, yang jadi concern Anda salah satunya adalah mengenai tim forensik, tim dokter forensik Nabil yang melakukan press conference begitu.
Lantas apa saja kecurigaan yang Anda lihat dari press conference ini?
Ya kan pertama begini.
Dr. Nabil baik pun dengan saya sekitar hari Senin itu ya.
Dia, saya bel, dia menyatakan.
Bahwa alhamdulillah hasil otopsi sudah keluar.
Tinggal nanti dikirim atau diambil oleh penyidik Polda Jatim.
Kemudian saya tanyakan apakah boleh saya mengetahui hasil otopsi.
Dr. Nabil bilang, waduh Mas, ini kan atas permohonan penyidik pro justisia.
Berdasarkan aturan KUHP itu yang bisa membuka hanya penyidik yang mengumumkan nanti melalui preskom atau di muka persidangan.
Pada saat itu saya.
Iya, memang seperti itu barangkali karena keluarga ini mempunyai kepentingan yang pokok paling utama.
Mas, oh ya sudah.
Tetapi sangat disayangkan ya pada hari Rabu ketika teman-teman pers itu kumpul di kantor.
Tiba-tiba Dr. Nabil itu press release mengumumkan hasil otopsi ya.
Dengan alasan bahwa dia telah diizinkan oleh penyidik Polda Jatim untuk menyampaikan hasil otopsi.
Sekarang kita bertanya-tanya ya.
Dasar hukum apa kemudian?
Polda Jatim penyidik itu memberikan delegasi kepada Dr. Nabil untuk menyampaikan hasil otopsi kepada media.
Tentu ini kan sangat menyakitkan dan kontradiktif.
Apalagi kemudian Dr. Nabil secara sepihak menyimpulkan bahwa kematiannya tidak disebabkan gas air mata.
Tetapi karena pukulan benda tumpul.
Kalau begini Mas Reza.
Kalau untuk pukulan benda tumpul kan semestinya kan nggak perlu diotopsi ya.
Mungkin hanya dibuka aja, dibedah tubuhnya kan udah kelihatan rahangnya patah atau tidak.
Sedangkan kita tahu bahwa otopsi itu kan memeriksa organ-organ tubuh yang lain ya.
Bukan masalah apa? Bukan masalah patah ya.
Tulang di iganya. Kalau itu kan kasat mata dibuka.
Perutnya aja kita udah bisa melihat.
Oleh karena itu menjadi janggal.
Kemudian Dr. Nabil menyatakan kematiannya karena benda tumpul ya.
Makin memperkuat dugaan saya di awal, pada waktu dilakukan ekshumasi tanggal 5 November itu kan keluarga, penasihat hukum maupun LPSK kan dilarang untuk menyaksikan proses ekshumasi itu.
Dengan alasan nanti mengganggu proses otopsi.
Sejak itu saya sudah curiga.
Ah, ini jangan-jangan nanti hasilnya nggak objektif, nggak transparan, atau mungkin bisa dimanipulatif ya.
Ternyata sekarang terbukti gitu loh.
Jadi kita sangat
Menyesal sekali dan kita menolak hasil otopsi itu.
Bahkan Mas Devi Ato juga sudah menginginkan dilakukan otopsi lagi yang kedua.
Sudah tanggung katanya Mas Dewato.
Nggak apa-apa, ayo dilakukan otopsi yang kedua.
Kemudian kita ambil mayatnya, kita buka dan dilihat apakah memang tulang iga dari kedua putrinya itu patah.
Kalaupun patah itu rata kan bisa.
Kemungkinan itu akibat gergaji pada waktu diotopsi yang pertama.
Tetapi kalau terinjak-injakan harusnya akan hancur ya.
Tulang iga dan tulang dada kedua putri Mas Devi Arto.
Itulah kemudian kita terus memperjuangkan, mengawal bagaimana kemudian hasil otopsi itu nanti pasti kita tolak, Mas.
Baik, berarti tadi Anda mengatakan bahwa keluarga, LPSK, dan juga kuasa hukum tidak dilibatkan sama sekali dari proses ekshumasi.
Iya, benar sekali Mas Reza.
Kita dilarang untuk menyaksikan proses itu karena dengan alasan nanti mengganggu jalannya ekshumasi yang dilakukan pada tanggal 5 November ya.
Itu yang membuat kita mulai ada perasaan, wah ini kayaknya nggak benar ini nanti hasil pengumumannya.
Apalagi ditambah pada saat hari Senin kemarin 28 kita minta diberitahu hasilnya.
Dr. Nabil menolak dengan alasan normatif.
Tetapi kemudian di hari Rabunya justru dia press release dengan alasan diberi izin oleh penyidik Polda Jatim.
Ini kan aneh juga.
Kemudian juga mengapa Dr. Nabil sampai menyimpulkan ya?
Kan harusnya kalau memang mayat itu sudah umur 35 tahun, kemudian tidak ditemukan ya residu gas air mata.
Harusnya lebih baik Dr. Nabil tidak menyimpulkan karena sudah keadaan tubuh itu sudah sulit ya untuk diteliti di laboratorium.
Karena umurnya mayatnya sudah 35 hari, lebih baik begitu, Mas.
Daripada kemudian dia menyatakan matinya karena pukulan benda tumpul.
Itu semakin menguatkan kita.
Kalau begitu ayo kita buktikan.
Otopsi ulang, buka mayatnya.
Apakah memang benar ada tulang di iga kedua putri Mas Devi ini yang patah atau retak.
Karena Mas Devi sendiri yakin pada waktu ngangkat mayatnya itu utuh, Mas.
Utuh, nggak ada lebam, nggak ada tanda-tanda pukulan.
Kemudian kaosnya bersih semua, rapi ya toh.
Cuma kemudian di hidung dan mulutnya keluar gelembung ya.
Kemudian mukanya menghitam.
Dari alat kemaluannya keluar sperma dan air seni.
Bau amonia yang sangat pekat ya.
Artinya kan dengan kasat mata kita sudah menyimpulkan bahwa kematiannya bukan karena benda tumpul atau terinjak-injak.
Tetapi karena gas air mata.
Yang dilontarkan oleh petugas keamanan pada saat itu.
Salah satu statement dari Dr. Nabil yang juga menyatakan bahwa dia tidak bisa menjelaskan secara detail.
Karena nanti secara detail akan dijelaskan pada saat persidangan nanti begitu ya.
Dengan adanya beberapa kejanggalan tadi dan Anda juga mengatakan bahwa keluarga nanti akan melakukan otopsi ulang yang kedua kalinya.
Apakah keluarga merasa ada manipulasi terhadap hasil autopsi ini?
Jadi kita keluarga, penasihat hukum pun dan mungkin masyarakat Aremania pun juga menduga ada manipulatif di dalam hasil otopsi ini.
Kalau memang Dr. Rafi menyatakan nanti jelasnya diterangkan pada waktu sidang sebagai keterangan ahli.
Memang pasnya seperti itu, Mas.
Bukan kemudian ujuk-ujuk dia press release mengumumkan dan menyimpulkan.
Itu menurut saya sudah menyalahi aturan Dr. Nabil ini.
Sehingga itu sangat mengecewakan kita semua.
Terutama juga masyarakat Malang, Aremania menentang keras hasil otopsi dari Dr. Nabil.
Yang kemudian tidak secara aturan.
Kemudian dia mengumumkan dengan alasan sudah diberi izin oleh penyidik Polda Jatim.
Padahal kita tahu bahwa di KUHP itu nggak ada pendelegasian pengumuman hasil otopsi.
Kecuali oleh penyidik atau di muka persidangan oleh keterangan ahli.
Yaitu Dr. Nabil atau dokter forensik yang lain.
Dengan adanya tadi beberapa kejanggalan dan juga tadi kekecewaan dari masyarakat dan juga keluarga yang Anda wakili begitu.
Lantas apa langkah selanjutnya yang akan Anda ambil?
Yang pertama, kita nanti dalam waktu dekat akan mengajukan permohonan otopsi kembali.
Kemudian juga kita harus benar-benar di dalam otopsi yang kedua ini kita betul-betul mengawasi ya.
Kemudian menyaksikan, dan kita juga siap nanti menyediakan.
Katakanlah dokter forensik yang independen.
Itu yang pertama.
Yang kedua, kita juga mengawal dalam proses persidangan.
Oleh karena korban tragedi Kanjuruhan ini kan inland ya.
Diwakili oleh negara.
Di sini negara yang dimaksud adalah polisi di tingkat penyidikan dan jaksa penuntut umum di tingkat persidangan.
Jadi kemudian apabila terjadi hal-hal alat negara tidak mengayomi, melayani, melindungi masyarakat.
Menjadi korban itu menjadi hal yang tidak benar, aneh ya.
Justru mereka seharusnya sangat welcome ya terhadap apa apa yang kita inginkan untuk mengungkap keadilan dan kebenaran.
Jadi proses ini akan kita kawal terus.
Meskipun Dr. Nabil menyatakan kematiannya akibat benda tumpul.
Itu pun menurut saya nggak berpengaruh banyak dengan proses persidangan tindak pidana.
Jadi pasal 338 pun masih layak dan pas untuk diterapkan kepada para tersangka berdasarkan laporan tipe B kita, Mas.
Bukan laporan tipe A oleh petugas di Polda Jatim.
Tetapi oleh laporan tipe B dari masyarakat, dari kita, dengan sangkaan pasal 338, 349.
Baik, kita akan kawal terus bagaimana hasilnya.
Terutama nanti kita akan menunggu bagaimana hasil autopsi kedua yang akan dilakukan oleh pihak keluarga.
Terima kasih sudah bergabung bersama kami, tim advokasi tragedi Kanjuruhan, Imam Hidayat. Selamat malam.
Terima kasih Mas, selamat malam Mas Reza.